Dan kami sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan pelaksana tugas Ketua KPU Ilham Saputra.
Selamat sore Pak Ilham.
Oke, Pak Ilham, langsung saja ini kita mendapatkan berita yang cukup mengejutkan.
Bagaimana sebetulnya KPU menjelaskan soal status kewarganegaraan Bupati Sabu Raijua Orian Riwukore?
Yang ternyata berkewarganegaraan Amerika Serikat.
Kenapa bisa lolos saat verifikasi pendaftaran calon kepala daerah, Pak Ilham?
Ya, pertama KPU ini adalah bekerja berdasarkan peraturan undang-undangan yang ada.
Jadi KPU Sabu Raijua ini sudah melakukan verifikasi terhadap keabsahan pendaftaran bakal pasangan calon ketika itu.
Jadi tanggal 4, tanggal 6 September 2020 itu adalah jadwal pendaftaran.
Kemudian secara persyaratan yang bersangkutan.
Sudah menyerahkan seluruh berkas-berkas yang ada dan kemudian kita verifikasi bersama Bawaslu.
Kemudian ada beberapa dokumen yang kemudian harus dilengkapi, kita beri kesempatan beberapa hari.
Dan dokumen itu bukan dokumen terkait dengan kewarganegaraan atau keraguan terhadap KTP yang bersangkutan.
Tetapi dokumen visi dan misi.
Lalu kemudian pada tanggal 10.
Masih proses pencalonan.
Itu KPU Sabu Raijua menerima surat dari Bawaslu Sabu Raijua untuk kemudian meminta klarifikasi.
Atau kemudian meminta KPU untuk mengklarifikasi terhadap keabsahan dari KTP Bapak Orient ini.
Kemudian ke KPU Sabu Raijua melakukan klarifikasi langsung kepada Dinas Pendudukan dan Catatan Sipil di Kupang.
Pada tanggal 16.
Pada tanggal 16 September 2000.
Nah, kemudian dari hasil verifikasi tersebut, bahkan dibuatkan berita acara.
Bahwa benar yang bersangkutan adalah warga negara Indonesia.
Dengan keabsahan iktp-nya.
Nah, jadi prinsipnya KPU Sabu Raijua telah melakukan tugasnya.
Atau melakukan tugasnya sebagai penyelenggara pemilihan.
Itu sudah sesuai dengan ketentuan.
Ada rekomendasi dari Bawaslu.
Ada rekomendasi dari Dukcapil yang menyatakan bahwa yang bersangkutan benar warga negara Indonesia.
Pak Ilham, tapi kenapa tiba-tiba baru muncul sekarang ada surat dari Kedubes Amerika Serikat?
Yang membenarkan bahwa warga negaranya adalah bupati terpilih Sabu Raijua begitu?
Kenapa baru tiba-tiba sekarang?
Kalau saya membaca kronologis dari KPU Sabu Raijua.
Hasil penelitian atau penyelidikan dari Bawaslu Sabu Raijua ya.
Untuk kemudian melakukan klarifikasi yang dilakukan oleh teman-teman Bawaslu Sabu Raijua.
Jadi sudah pernah sepertinya dilakukan verifikasi ke imigrasi.
Nah, imigrasi setempat juga pernah mengatakan bahwa bersangkutan WNI.
Tetapi kemudian sudahnya dinyatakan ditarik gitu.
Sampai kemudian belum ada balas.
Surat juga.
Kemudian kalau saya tidak salah.
Bawaslu juga mengirimkan.
Bawaslu sana mengirimkan.
Itu pada bulan September juga kepada kedutaan Amerika.
Nah, itu baru dibalas oleh kedutaan Amerika pada tanggal 1 Februari.
Sementara seluruh proses tahapan penyelenggaraan pilkada itu sudah selesai.
Artinya ada keterlambatan begitu ya Pak Ilham?
Jawaban dari Kedubes Amerika Serikat.
Ya, apa pun itulah namanya ya.
Tetapi kalau kita mengacu kepada tahapan pemilu.
Atau tahapan pilkada.
Di Sabu Raijua itu tidak ada gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Sehingga ketika kami sudah menerima surat dari MK.
Untuk mengatakan bahwa mana-mana saja yang terregister dalam PHP.
Atau perselisihan pemilihan yang diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Saburai Jua tidak termasuk.
Oleh karenanya teman-teman Sabu Raijua melakukan penetapan.
Dan hasil penetapan ini sudah disebarkan kepada.
Biro Tata Pemerintahan Provinsi NTT.
Untuk diteruskan kepada Kemendagri.
Nah, informasi yang saya dapatkan dari KPU NTT.
Saat ini menurut Biro Tata Pemerintahan Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Berkas-berkas ini sudah diserahkan ke Kemendagri.
Nah, jadi menurut kita.
Bahwa apa yang sudah dilakukan oleh teman teman KPU Sabu Raijua.
Itu sudah sesuai dengan ketentuan perundang undangan yang berlaku.
Oke, KPU pusat mencium adanya permainan.
dari lolosnya bupati terpilih saburejwa

Bupati terpilih Sabura.
dari lolosnya bupati terpilih saburejwa
Ilham, berdasarkan investasi yang dilaksanakan oleh
Investigasi yang dilaksanakan oleh KPU?
Kita belum melakukan investigasi.
Kita baru menerima laporan resmi dari KPU NTT.
Tetapi tentu saja jika sampai saat ini kita tidak menemukan indikasi itu.
Karena sekali lagi teman-teman KPU.
Bekerja sesuai dengan dokumen yang ada.
Diminta untuk klarifikasi.
Kita klarifikasi ke dinas terkait.
Itu sudah dinyatakan.
Yang bersangkutan benar KTP-nya nomor sekian.
Dan benar yang bersangkutan adalah.
Warga negara Indonesia.
Ini kan bupatinya sudah terpilih memenangkan pilkada serentak.
Sudah lewat tahapannya dan juga pilkada serentaknya.
Dan bupati ini sudah terpilih memenangkan kontestasi pilkada begitu.
Mekanismenya seperti apa?
Apakah ini kemudian cacat hukum?
Atau seperti apa, Pak Ilham?
Ya, ini penting untuk dibicarakan oleh para pihak.
saya membaca media tadi
Saya membaca media tadi.
Bahwa Kemendagri akan membicarakan soal ini dengan KPU dan Bawaslu.
Saya kira ini adalah hal yang baik ya.
Karena sekali lagi tentu saja.
Kalau buat kami di KPU.
Seluruh tahapan sudah kami laksanakan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Secara seluruhnya sudah kita lakukan.
Tahapan, kemudian sudah kita verifikasi.
Nah, ketika ini sudah kita berikan berkas-berkas yang ke Mendagri,
Apa yang harus kita lakukan nih?
Apakah kemudian pembuktiannya seperti
Nah, kita kan juga harus.
Harus ada klarifikasi dari kedutaan Amerika dan sebagainya.
Kalau saya tidak salah,
Dukcapil Kemendagri juga sudah memberikan press conference terkait dengan ini.
Nah, nanti kita lihat saja bagaimana penyelesaiannya yang harus tentu saja sekali lagi.
Melibatkan para pihak untuk kemudian memastikan bagaimana kasus ini bisa kita selesaikan.
Oke, Pak Ilham, terakhir ke depannya bagaimana kemudian KPU pusat memitigasi
Supaya tidak kecolongan lagi calon calon kepala daerahnya terkait dengan status mereka.
Kalau ikut kontestasi pilkada serentak ke depannya begitu, Pak Ilham?
Sekali lagi, nah, KPU, Bu atau Mbak.
Lagi bahwa ini penting.
Karena itu sekali lagi.
Dia bekerja berdasarkan peraturan undang undangan yang ada.
WNI benar disampaikan oleh Dinas Dukcapil yang merupakan institusi yang berwenang.
Bisa kemudian melakukan keabsahan atau melakukan verifikasi keabsahan dari KTP tersebut.
Dan menyatakan bahwa yang bersangkutan adalah warga negara Indonesia.
Ini menjadi catatan kita bersama ya untuk kemudian agar kejadian ini tidak terulang lagi ke depan.
Oke, semoga kejadian ini tidak terulang lagi ke depan.
Terima kasih sekali PLT Ketua KPU Pak Ilham Saputra atas penjelasannya.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil akhirnya.
Terima kasih sekali waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.